Dan yang terbaru, ada 102 juta data masyarakat yang diduga bocor dan dijual di situs gelap breach.to.
Melansir cnnindonesia.com, data yang diduga berasal dari data Kementerian Sosial Republik Indonesia.
Data yang diunggah oleh akun bernama SSPX itu berjudul Indonesia Citizenship Database from Ministry of Social Affairs Republic of Indonesia.
File yang diduga berasal dari Kementerian Sosial itu berisikan 85 GB data dengan totalnya ada 102.533.211 data.
Peretas bahkan memberikan keterangan bahwa data ini meliputi nomor induk kependudukan, nomor kartu keluarga.
Dalam unggahan tersebut juga dilengkapi sejumlah sampel data yang bocor.
Dengan demikian, Kementerian Sosial menjadi kementerian yang turut menjadi sasaran peretas.
Kebocoran 1,3 miliar registrasi kartu SIM, 17 juta data dari PLN, dan 26 juta data pelanggan IndiHome Telkom.